Sejumlah partai mulai buka suara terkait kasus korupsi KTP elektronik.
Partai Demokrat menegaskan tidak menerima aliran dana Rp150 miliar
Seperti disebut dalam surat dakwaan Irman Sugiharto.
Hal yang sama juga dilakukan Partai Amarat Nasional yang mengaku sudah meminta klarifikasi kadernya.
Yang disebut menerima aliran dana.
Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat telah memanggil Jafar Hafsah.
mantan ketua fraksi periode dua ribu sembilan dua ribu empat belas
Dan Khotibul Umam Wiranu, anggota Komisi 2 yang namanya disebut menerima aliran dana.
Keduanya membantah telah menerima aliran dana.
DPP partai akan menerapkan pakta integritas pemecatan kader jika terbukti terlibat.
Demokrat menegaskan partainya tidak menerima Rp150 miliar.
Untuk kepentingan akomodasi Kongres Partai di Bandung Mei 2010 silam.
Kita ketahui yang disebut tentunya bukan hanya dari fraksi Partai Demokrat.
Hampir seluruh fraksi yang pada saat itu ada, itu juga disebut.
Dan tentunya ini kita juga harus diproses sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Sehingga kami mempersilahkan KPK untuk betul-betul mengusut iktp ini secara tuntas, berkeadilan, transparan, dan akuntabel.
Untuk hal-hal yang menyangkut dengan Partai Demokrat.
Untuk anggota memang sudah beberapa yang kita klarifikasi.
Sedangkan Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menegaskan.
Partainya tidak mungkin menerima aliran dana proyek KTP elektronik.
DPP PAN juga telah memanggil Teguh Juwarno.
Mantan Wakil Ketua Komisi 2 DPR,
Yang namanya disebut menerima dana ratusan ribu dolar Amerika Serikat dalam surat dakwaan.
Namun PAN mempersilahkan KPK mengusut keterlibatan kadernya.
PAN mendukung penuh upaya KPK membuka aktor politik yang bermain dalam anggaran proyek KTP elektronik.
Sudah, karena Teguh tidak pernah tanda tangan dan sudah tidak di situ.
Jadi yang dituduhkan tanggal sekian, dia sudah tidak di Komisi 2.
Jadi sudah nggak ikut.
Tapi kan kalau saya bilang gini, dibilang saya membela.
Siapa aja, kader PAN, kader siapa saja kita tes.
Ya. Proses pembahasan sejak
Ada beberapa nama yang tersangkut di situ, tapi tidak pernah diperiksa oleh KPK. Itu gimana? Ya, serah.
Dong, kita kan bukan penegak hukum.
Kita dukung KPK 1000%.
Jagalah harapan asa rakyat ini.
Semua tumpuan sekarang kepada KPK.
Baik PAN maupun Demokrat meminta semua pihak menjunjung asas praduga tak bersalah.
Dan menghormati proses hukum.
Eko Ardi, CNN Indonesia.